Sejak pertama saya lihat kamu, saya udah ngerasa kayak pernah kenal sama kamu.
Kayak mama kamu, kakak aku.
Aku nyariin kamu sepanjang hidup aku.
Ibu Rosa ikut ke kantor Pak Aldebaran.
Kok saya nggak dapat info ya?
Kalau Ibu Rosa mau keluar rumah.
Ada yang mau berkhianat rupanya.
Ma, aku pamit dulu ya.
Sampai ketemu lagi ya.
Aku sama papa akan sering-sering datang ke sini ya.
Ya udah ya, Kak.
Aku akan bisa nempatin janji untuk jaga anak kakak.
Kakak yang tenang dan bahagia di sana ya, Kak.
Udah, kita sekarang ke makam keluarga suami kamu ya.
Oke, yaudah saya segera ke sana.
Kayaknya harus ada sesuatu yang saya selesaikan di kantor.
Gak apa-apa ya kalau saya pergi ke kantor dulu.
Oke, nanti udah saya siapin mobil buat kamu pulang.
Kan saya bawa mobil juga.
Yaudah sekali lagi.
Sekarang kita mau ke mana?
Mampir ke toko dulu sebentar.
Habis itu ke kantor Nino.
Mau ngasih titipan Elsa buat Nino.
Lo itu sekarang jadi comblangnya mereka apa gimana sih?
Gue cuma pengen Elsa bahagia.
Karena ngerasa diperhatiin sama Nino.
Gue akan berikan itu, Raff.
Gue tuh sampai sekarang gak ngerti.
Cara berpikir lo itu gimana.
Cuma orang yang jatuh cinta yang bisa paham, Raf.
Ya kan aku senang banget, Pak.
Akhirnya aku ketemu sama Om Tama.
Dan kalau aku cerita ke mama sama Mas Al.
Mereka juga pasti gak nyangka.
Kok aku bisa ketemu sama Om Tama?
Harusnya Bu Rosa juga.
Kenal sih sama tamu.

Iya, pasti kenal.
Mas Al juga kenal.
Ya, tapi masih kecil sih.
Kita kumpul sama-sama ya.
Kamu, Al, Bu Rosa.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat siang, Pak Bakti.
Waalaikumsalam Pak Surya.
Ya, gimana? Ada update apa, Pak?
Saya mau kasih tahu.
Kalau besok sidang putusan Ibu Sarah.
Jadwalnya pagi jam 10.
Kalau semuanya lancar,
Insya Allah Ibu Sarah bisa keluar.
Dari penjara besok.
Amin, amin. Insya Allah, Pak, insya Allah.
Semoga semua hasilnya.
Keputusannya sesuai dengan.
Apa yang kita harapkan ya, Pak.
Terima kasih sekali lagi, Pak, atas bantuannya.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kalau semuanya berjalan lancar.
Dan sesuai harapan.
Mama kamu bebas besok.
kalo aku diboleh ikut
Kalau.
aku pasti akan ikut
aku pasti akan ikut
Děkuji.
Karena mama pasti akan senang sekali ngeliat.

Udah pulang?
Belum, Bu Andin.
Tadi Ibu Rosa dan Nonrena juga ikut ke kantor.
Ya udah Pak Riza, nanti tolong dibawa ke dalamnya.
Mbak Andin, tumben kok belanjanya hari ini banyak banget, Mbak.
Ini sih aku nggak belanja, aku dikasih.
Oh, pasti dibelanjain sama Mas Al ya.
Mas Al itu romantisnya dari dulu kok nggak berubah-berubah ya, Mbak Andin.
Kiki jadi iri deh pengen ke Mbak Andin.
Bukan sama.
Mas Al dikasih sama om aku.